Jujur deh, Mama kok bosen ya ngelihat kamu tuh pakai kemeja warna ini terus.
Ganti dong, Ren. Biar kamu tuh lebih kelihatan cerah gitu.
Pak Al aja gak pernah komplain, mah.
Terus orang-orang di kantor juga biasa aja ngeliat aku pakai kemeja ini.
Ya, tapi kan kamu hari ini mau pergi sama Catherine kan?
Maaf ya Mas, Pak.
Tapi Rena harus pergi sekolah.
Terima kasih ya untuk hari ini.
Al ada di samping kamu?
Saya di sini.
Boleh saya bicara berdua?
Udah kita masuk dulu ya sayang ya. Kita sekolah ya.
Bilang, dadah Om Baik, salim dulu.
Salim sama pacarnya juga.
Terima kasih banyak.
Anda sudah mengizinkan saya ketemu dengan Rena.
Terima kasih banyak juga.
Karena Anda sudah mau merawat.

Terlepas apa pun alasan yang Anda punya.
Saat itu.
Saya mengucapkan banyak terima kasih.
Karena Anda, putri saya sampai hari ini.
Kita balik, Pak.
Kami permisi ya.
udah barrek chopsticks pak
Ada apa ini?
Pak, dia jatuhin makanan saya, Pak.
Habis itu dia mukul gua, Pak.
saya nggak ngapa ngapain dia jatuh sendiri pak
Gue suruh minta maaf, dia malah ngelawan gue, Pak.
Mau mukul gua, Pak?
Pak Riki, Anda bikin keributan hari ini.
Sekarang Anda saya akan masukkan ke dalam sel tikus.
Saya nggak salah, Pak. Ini fitnah, Pak.
Bohong, Pak. Semua yang ada di sini saksinya, Pak.
Iya benar, Pak, dia mulai, Pak. Enggak.
Sekarang kamu ikut saya.
Pak, saya nggak salah, Pak. Ini fitnah beneran, Pak. Saya nggak salah.
Kalian bantu sadarkan Pelik.
Masuk. Pak, saya dijebak, Pak. Tolong, Pak.
Pak, saya sudah mengingatkan kamu kan?
Jangan berurusan sama mereka.
Kalau gini ceritanya, bisa-bisa catatan kelakuan baik gue bisa cacat.
Ma, aku berangkat ya.
Mama kok bosen ya ngelihat kamu tuh pakai.
Kemeja warna ini terus.
Ganti dong, Ren.
Biar kamu tuh lebih kelihatan cerah gitu.
Pak Al aja gak pernah komplain, Ma.
Terus orang-orang di kantor juga biasa aja ngeliat aku pakai kemeja ini.
Ya, tapi kan kamu hari ini mau pergi sama Catherine kan?
Ganti dong Ren, biar lebih semangat gitu.
Mama udah siapin kok.
Mami udah pilihin.
Kemejanya, terus Mama udah setrikain juga.
Mah, udah ini aja ya. Ribet harus ganti lagi nanti.
Aduh Ren, sekali-kali kamu nurut mama kenapa sih?
Cepetan, Ren, nanti telat loh ketemuannya.
Ren, nah gitu dong. Ini warna kemejanya nih Ren ya, bener-bener cerah.
Jadi kamu kelihatan tambah tampan aja.
Gantengnya anak mama ini.
Ma.
Ya memang benar, anak mama nih ganteng loh.
mas makasih ma
Wanita tuh banyak yang suka sama kamu, Ren. Sebentar, Ren, sebentar.
Udah, ma. Ini kebanyakan, Ma.
Semoga Randy ketemuannya sama Catherine itu berjalan dengan lancar.
Dan semoga mereka berjodoh ya Allah.
Walaupun sandwichnya sederhana, tapi rasanya sangat istimewa, enak banget, mah.
Apa karena dibuat sama putri aku pakai perasaan cinta?
Ya udah, Pa.
Jadi mau dibawa itu?
Gak apa-apa, nanti buat makan siang aja.
Mama temenin Nino atau di depan?
Temenin Nino aja.
Ah, lu lagi aja.
Gue datang ke sini cuma mau nanya, Bang.
Kalau enak, barangkali lu mau mesen, Bang.
Peyeknya sih enak.
Lu mah begitu mulu.
Pengennya gratisan mulu.
Yang tadi tuh yang datang kemari siapa?
Itu tadi keluarga Pak Nino.
Ngapain, Bang, mereka ke sini?
Dia mau ketemu sama Non Rena.
Dalam rangka apa, Bang?
Lu mau jadi kepo amat.
Gue dapat orderan nih. Oke, gue cabut dulu ya. Yaudah.